Komisi Pengawasan Persaingan Usaha KPPU menyelidiki adanya dugaan kartel atau permainan harga tiket maskapai penerbangan di Indonesia.
KPPU telah berkomunikasi dengan Menteri Perhubungan dan berencana akan memanggil para maskapai minggu depan untuk dimintai keterangan.
KPPU mengatakan belum ada kesimpulan pasti bahwa maskapai di Indonesia bekerja sama melakukan permainan harga atau kartel.
Karena masih dalam tahap penyelidikan dan pencarian bukti-bukti.
Ketua KPPU Kurnia Toha menerangkan adanya indikasi kemungkinan pengaturan karena kenaikan harga yang signifikan.
Dan tiba-tiba turun harga secara bersamaan antar maskapai.
Sejak tahun lalu, KPPU juga telah menerima banyak laporan perihal tiket pesawat domestik yang lebih tinggi dibanding di negara lain.
KPPU telah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan perihal hal ini.
Dan berencana akan mengundang pihak maskapai penerbangan serta asosiasi untuk dimintai keterangan.
Mengikuti. Jadi keputusannya independen, tapi dia saling mengikuti.
Tentu ini kalau ini yang terjadi kita tidak menemukan pelanggaran.
Karenanya kami masih membutuhkan bukti-bukti.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.